Ya, setuju Prab. Nah, sekarang saya mau ajak Prabu dan pemirsa ke Sulawesi Selatan, tepatnya Pegunungan Kars Maros.
Istilahnya ini bagaikan setitik surga yang jatuh ke bumi.
Kalem sekali ya.
Indah banget, Prap. Ini membentang seluas 43.000 hektar menjadi kekayaan bagi Indonesia.
Iya dong, jadi Prabu berasa benar-benar di sana kan, perginya sang bidadari kayak saya.
Ya, seperti apakah kecantikan Tanah Maros yang memiliki sejuta kisah ini?
Produser lapangan Dea Ayu Jihan punya liputannya untuk Anda.
Menjadi salah satu kawasan karst terbesar di dunia, berurutan dengan kawasan karst di Tiongkok dan Vietnam.
Karst Maros berada 1 jam perjalanan dari ibu kota.

Tak hanya menawarkan keindahan, Karst Maros juga menjadi tempat menyimpan bukti-bukti peninggalan nenek moyang kita.
Beberapa gua meninggalkan sejarah, di antaranya Leang Petakere, Leang Petae, hingga situs Batu Tianang. Ada apa aja selain telapak tangan mungkin, Pak? Ini ada lukisan di tangan.
Gambar binatang yang diduga sebagai anoa atau rusa.
Symbolic behavior atau perilaku yang ditunjukkan melalui simbol-simbol tertentu.
Tergambar jelas di gua-gua ini.
Simbol-simbol inilah yang kemudian dituangkan secara ekspresif.
Untuk menggambarkan perilaku manusia prasejarah kala itu.
Tak hanya jejak sejarah, keindahan Maros lainnya juga terletak pada gua-guanya.
Saya berkesempatan untuk menelusuri salah satu gua, yakni Gua Sulaiman.
Goa yang menyimpan kisah.
Prasejarah, goa sebagai laboratorium hidup.
Juga goa sebagai penyimpan cadangan air tanah.
Begitu banyak manfaat yang dimiliki oleh pegunungan Kars ini.
Ancaman untuk dijadikan tambang kapur dan tambang marmer pun menghantui.
Namun bukan berarti masyarakat sekitar belum sadar akan cara merawat anugerah Tuhan ini.
Berbagai ekowisata lahir di Kars Maros ini.
Di antaranya Helena Skybridge,
Yang menjadi bagian dalam Taman Nasional Bantimurung Bulusaraung.
Juga ekowisata Ramang-Ramang.
Ramang-Ramang kini menjadi salah satu tujuan wisata favorit.
Baik bagi wisatawan lokal maupun internasional.
Lalu kawasan ini telah ditetapkan secara global sebagai National Geopark.
Dari Ramang-Ramang, kita bisa belajar bahwa mencintai negeri ini punya sejuta cara.
Deayo Jihan, Makassar.